Tahun Baru Cina atau Imlek biasanya dirayakan secara meriah oleh masyarakat Tionghoa.
Momen ini menjadi bentuk rasa syukur dan harapan dari tiap anggota keluarga dalam menyambut tahun yang baru.
Perayaan Imlek dirayakan dengan sukacita sebagai wujud syukur dari harapan baru menyongsong kehidupan awal musim tanam.
Seiring perkembangan zaman, menu kuliner Imlek di Indonesia semakin beragam.
Namun bahan makanannya tetap syarat akan makna positif.
Simbolisasi dari makanan membawa keberuntungan ini erat hubungannya dengan penyebutan atau penampilannya.
Mulai kue keranjang atau jeruk yang
Ada pula makanan lainnya yang disajikan mulai malam Imlek.
Momen saat keluarga berkumpul.
Tidak hanya saat momen ulang tahun.
Mie juga biasa dihidangkan pada saat Imlek.
Makna panjang usia juga mengacu pada bentuk mie yang panjang.
Saat menyantapnya, disarankan untuk menyeruput.
Hingga semua bagian mie masuk ke dalam mulut.
Pada saat Imlek, beberapa menu kuliner yang disajikan juga mengandung unsur bahan makanan hewan air.
Menurut pada bahasa Mandarin, ikan disebut yu.
Yang berbunyi sama dengan yu yang berarti kelebihan.
Ikan diyakini dapat mengawali tahun yang baru dengan banyak keberuntungan.
ikan utuh dan berharga
Ikan utuh dapat diolah menjadi berbagai menu olahan.
Salah satunya dibumbui asam manis.
Daging gurame filet digoreng yang dengan balutan tepung.
Lalu diberi saus asam manis yang berisi cabai,
Wortel, nanas, kecap, dan saus tomat.
Ibarat kamu kerja.
Nggak ada kepala, nggak ada buntut.
Oh gitu, makanya disajikannya harus utuh ikannya.
Jadi dari kepala sampai ekor itu harus utuh.
Tapi kalau sekarang itu penyajiannya tidak harus dalam bentuk ikan sebelum dipotong.
Tapi sudah dipilih-pilih seperti ini.
Jadi sudah diberi bumbu terigu seperti ini.
Biar gampang diambilnya ya, Pak.
Tidak berbeda dengan makanan Imlek lainnya yang memiliki makna dan harapan positif.
Haisom atau tripang juga diyakini sebagai simbol kesehatan.
Dibandingkan dengan kuliner lainnya.
Timun laut ini terbilang langka pada jamuan Imlek.
Karena harganya yang mahal dan proses pengolahannya yang lama.
Haisum dapat diolah dengan proses memasak ala peranakan Tiongkok.
Menggunakan daun song, daging ayam dan jamur.
Teripang dimasak berkuah dengan campuran bumbu kecap.
Teksturnya kayak kikil. Kenyal-kenyal tapi
Tidak hanya mengenyangkan,
Dengan memanjatkan harapan lewat beragam sajian Imlek.
Warga Tionghoa percaya.
Rezeki, kesehatan, dan keberuntungan yang melimpah akan menggapainya di tahun yang akan datang.
Indrayani Laksmi, Dugra.
Endrianto.